Sementara itu, warga Kampung Pasir Panjang, Kelurahan Sembulang, Pulau Rempang, Batam, Kepulauan Riau,
Kini lebih memilih bertahan di dalam kampung mendekati tenggat akhir pengosongan Pulau Rempang.
Yang dijadwalkan 28 September mendatang.
Warga mengaku tetap bertahan karena merasa rencana relokasi tidak serius dan dikerjakan oleh BP Batam.
Suasana Kampung Pasir Panjang, Kelurahan Sembulang, Pulang Rempang, Batam sangat sepi.
Meskipun warga mengaku bersiap dan bersiaga akan segala kemungkinan masuknya tim terpadu ke wilayah mereka.
Warga yang sebagian besar adalah nelayan itu juga terpaksa mengurangi waktu untuk melaut.
Mereka memutuskan bergantian mencari ikan agar selalu ada warga yang menjaga kampung mereka.
Warga pun merasa relokasi seluruh warga Kampung Pasir Panjang ke wilayah Dapur 3.
Sijantung, Kecamatan Galang, akan mematikan penghasilan para nelayan.
Karena mereka harus kembali dari awal mencari titik keberadaan hasil laut.
Sementara di proyek relokasi di Dapur 3 Sijantung, Kecamatan Galang, petugas masih mengerjakan pembukaan akses jalan.
Menurut data dari Badan Pengusahaan Batam, terdapat 100 kepala keluarga yang telah mendaftar dan memesan rumah di wilayah relokasi.
Orang kampung ini susah, kita mau itu, mau tahu sifatnya kan.
Bukan orang di situ nggak ada perkampungan juga, ada kan.
Beda lah Pak, yang intinya beda kami.
Kalau dipindah itu beda.
Pasalnya kami udah, macam suami kami ini udah.
Taunya lautnya di sini tempat ikannya, di sini tempat jaringnya gitu.
Mau dari nol itu susah kita.